Jembatan terpanjang di ruas tol Cipularang Purwakarta, Jawa Barat, yakni Jembatan Cisomang mengalami pergeseran beberapa sentimeter.
Dan dikhawatirkan pergeseran ini akan meluas dan membahayakan para pengguna jalan yang melintas.
Sejumlah langkah antisipasi pun dilakukan seperti menguatkan tiang penyangga dan pengalihan lalu lintas.
Jembatan Cisomang Tol Cipularang kilometer 100, tepatnya di wilayah Wadon, Desa Sawit, Kecamatan Darangdan, Purwakarta, mengalami pergeseran.
Akibatnya, muncul retakan sekitar 1 hingga 2 cm di pembatas jembatan.
Kondisi ini terjadi setelah tanah di bawah lereng jembatan yang menjadi tumpuan tiang mengalami pergeseran.
Pergeseran diduga karena terus diguyur hujan.
Agar pergeseran tak meluas, sejumlah pekerja melakukan perbaikan, seperti melakukan pelapisan menggunakan karbon serta memperkuat tumpuan tanah dan tiang penyangga.
Menteri Perhubungan menyebut jembatan Cisomang masih aman dilalui kendaraan golongan 1 atau kendaraan kecil.
Sementara untuk kendaraan golongan 2 ke atas dialihkan untuk tidak melewati jembatan Cisomang selama 3 bulan ke depan.
Polisi dari Polres Purwakarta, Polres Cimahi bersama PJR Tol Cipularang mulai mengalihkan arus untuk kendaraan besar.
Dari arah Bandung menuju Jakarta, dialihkan keluar di gerbang tol Cikamuning dan kembali masuk di tol Jatiluhur.
Sementara dari Jakarta menuju Bandung dialihkan keluar di gerbang tol Sadang dan Jatiluhur.
Lalu masuk ke gerbang tol Cikamuni.
Desi Nugrahani, CNN Indonesia.
Proses perbaikan jembatan yang mengalami pergeseran di ruas jalan tol Cipularang Purwakarta, Jawa Barat sudah mulai dilakukan.
Ya, perbaikan dilakukan dengan berbagai teknik mulai dari median jalan, pilar penyangga hingga di lereng jembatan.
Proses perbaikan ditargetkan selesai dalam 3
Bulan.
Para pekerja dari Jasa Marga dan Kementerian Pekerjaan Umum terus melakukan perbaikan di lokasi pergeseran jembatan di ruas Jalan Tol Cipularang.
Kilometer 100,800 Desa Sawit, Derang, dan Purwakarta, Jawa Barat.
Perbaikan dimulai dari menggali penyambung jembatan di median jalan, melapis pilar penyangga dengan karbon,
Penyuntikan dengan bahan kimia serta penguatan tiang-tiang.

Bumi juga akan dipasang di sekitar sungai untuk menopang tiang penyangga.
Menurut pihak kementerian, karena adanya sejumlah kendala, proses perbaikan ditargetkan baru rampung pada 3 bulan ke depan.
Sementara kita akan berlakukan ini 3 bulan, tapi secara periode kita monitoring ini.
Dan Jasa Marga sudah mulai mobilisasi mesin board pile-nya.
Cuma karena ini memang masalah akhir tahun, jadi mungkin baru Januari ya.
Januari akan datang kita akan lakukan nanti istilah masyarakat apa?
Bumi ya.
Memperkuat stabilitas fondasinya.
Sementara itu, arus lalu lintas di titik terjadinya pergeseran jembatan terpantau ramai lancar di kedua arah.
Lalu lintas yang didominasi kendaraan pribadi dapat melintas dengan lancar meski harus menurunkan kecepatan di titik tersebut.
Kondisi ini terjadi setelah pihak kepolisian memberlakukan pengalihan arus bagi kendaraan besar jenis truk dan bus.
Baik dari arah Jakarta menuju Bandung maupun pada arah sebaliknya melalui jalur arteri.
Namun akibat pengalihan arus ini, situasi arus lalu lintas di jalur arteri mengalami kepadatan di kedua

untuk memperkuat stabilitas fondasinya
untuk memperkuat stabilitas fondasinya
untuk memperkuat stabilitas fondasinya

Meningkatnya arus kendaraan ini terjadi seiring masuknya masa libur panjang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Sementara itu, akibat dampak dari perbaikan jembatan Cisomang, arus dari arah Bandung menuju Jakarta dialihkan keluar gerbang tol Cikamuning.
Dan hingga malam kemacetan masih terus mengular.
Bahkan buntut dari kemacetan di tol kilometer 116 Cikamuning mencapai lebih dari 3 km.
Yang didominasi kendaraan bus dan truk.
Kendaraan besar tidak diperbolehkan melintas di jembatan Cisomang yang sedang diperbaiki hingga harus melalui jalur arteri.
Kapolres Cimahi AKBP Edi Ari yang siaga di lokasi mengungkapkan bahwa selama perbaikan jembatan,
Arus lalu lintas dari arah Bandung menuju Jakarta akan terus dilimpaskan melalui pintu tol Cikamuning.
Kita terus koordinasi dengan teman-teman dari Kementerian PU untuk menangani jembatan itu.
Sambil itu berjalan, kita terus mengalihkan.
Arus, dan ini kita bisa lihat di pintu tol Cikamuning di kilometer 100.
Kita mengalihkan arus semua ke situ dan kita berharap nanti masyarakat bisa keluar di kilometer 84 di pintu tol Jatiluhur.
Ke depannya arus lalu lintas direncanakan juga akan dialihkan di kilometer 122 pintu tol Padalarang.
Sedangkan dari arah Jakarta akan dilimpaskan di Tol Jatiluhur dan masuk di pintu Tol Padalarang.
Yoga, CNN Indonesia.